Video oknum petugas kebersihan yang membuang sampah dari atas rel kereta api di Cianjur, Jawa Barat viral di media sosial.
Dalam video tersebut terlihat tiga orang berbaju oranye membuang sampah dari atas rel kereta api.
Yang di bawahnya merupakan aliran Sungai Cisokan.
Diduga sampah-sampah yang menumpuk ini hasil pembersihan di sekitar bantaran rel kereta api.
Sementara pihak PT KAI Daop 2 Bandung mengaku bahwa ketiga orang tersebut merupakan petugas kebersihan dari pihak ketiga yang bekerjasama dengan PT KAI.
Meski demikian, pihaknya meminta maaf atas kejadian ini.
Namun saat itu sayangnya petugas tersebut terlupa dengan membawa karung tersebut.
Jadi karungnya tertinggal dan mereka berinisiatif untuk membuang dari atas jembatan tersebut ke bantaran rel.
Jadi bukan di daerah aliran sungainya.
Tapi sampah itu memang jatuh ke bantaran rel.
Pasca video viral itu, pihak PT KAI langsung menginstruksikan para petugas kebersihan ini untuk membersihkan kembali sampah-sampah di bantaran Sungai Cisokan.
Selain melakukan pembinaan, ketiga oknum petugas kebersihan ini pun diwajibkan membuat surat pernyataan untuk tidak mengulangi perbuatannya dengan membuang sampah sembarangan.
Gani Aris, Cianjur, Jawa Barat.